Pertemuan Menlu negara-negara G20 di Bali adalah forum pertama yang dihadiri bersama oleh Menlu Amerika Serikat dan Menlu Rusia.
Sejak serangan Rusia terhadap Ukraina.
Meski isu-isu ekonomi dan kerjasama multilateral mengedepankan dalam agenda pertemuan.
Perselisihan antara Amerika Serikat Rusia soal Ukraina juga bakal tetap mengemuka.
Selengkapnya dilaporkan oleh tim VOA dari Washington DC.
Perang di Ukraina membayangi pertemuan tingkat menteri dalam KTT G20 di Bali.
Menlu Amerika Serikat Antony Blinken dan Menlu Rusia Sergei Lavrov bakal hadir.
Meski tak ada rencana untuk melakukan pertemuan tatap muka.
Negosiasi upaya mengakhiri perang.
saya bisa beritahu anda tuan sekretaris akan menjadi penonton aktif dalam g dua puluh
Lavrov or any other ministerial level participant, but I
Can tell you the secretary will be a full and active participant in the G20, which we see as a valuable forum. And again, we are committed to the success of this G20 and the success of Indonesia's stewardship.
Sebagai tuan rumah dan pemegang presidensi G20,
Konflik Rusia-Ukraina akhirnya banyak menyita perhatian Indonesia.
Obviously, Indonesia doesn't want its presidency of the G20 to continue to be derailed by the Ukraine-Russia.
dan itu adalah keinginan indonesia untuk memastikan bahwa beberapa masalah yang terkenal
Particularly concerned about, such as food prices, for instance, relating to global
Supply chain issues, a lot of which has to do with the Russian.
Invasion. These are issues that Indonesia wants to resolve.
Presiden Rusia Vladimir Putin berniat datang ke KTT G20 di Bali pada November mendatang.
Meski sempat ada pernyataan dari Perdana Menteri Italia Mario Draghi.
Bahwa Putin akan hadir secara virtual.

Undangan kepada Presiden Rusia Vladimir Putin yang disampaikan sebelum serangan Rusia ke Ukraina.
Sempat menimbulkan wacana boikot dari para pemimpin negara Barat dan juga Amerika Serikat.
Pada Maret lalu, Presiden AS Joe Biden bahkan sempat menyerukan agar Rusia dikeluarkan dari G20.
Seperti ketika Rusia dikeluarkan dari G8 akibat aneksasi Crimea.
Namun belakangan setelah KTT G7 dan juga NATO,
Para pemimpin Barat sudah mulai menunjukkan.
Sinyal bahwa mereka akan tetap hadir dalam KTT G20 di Bali mendatang.
Analis menilai keberhasilan menghadirkan seluruh Menlu.
Bahkan Menlu negara berseteru seperti AS dan Rusia.
Bisa dinilai sebagai prestasi tuan rumah.
Keberhasilan mengundang semua foreign minister di tengah.
Dulu ada ketakutan bahwa ada boikot dan segala macamnya.
Ini patut diapresiasi ya.
Karena salah satu kekuatan Indonesia di G20 ini adalah keberhasilan untuk
Merangkul semua pihak.
Despite adanya upaya untuk boykot.
Pada saat yang sama, menurut Agastya Wardana,
Keberhasilan tuan rumah tak hanya didasarkan pada siapa saja yang hadir,
Tapi juga apa kesepakatan yang bakal dihasilkan.
Termasuk dalam arsitektur kesehatan global.
Transisi energi berkelanjutan.
Serta transformasi digital dan ekonomi.
Dari Washington DC, Virginia Gunawan dan tim VOA.